Abi mah udah ganteng begini.
Abi, jangan lupa nanti teh Abi teh harus banyak latihannya.
Gini, Bi, kalau berdiri di depan mimbar yang tegap tah, Bi.
Terus Abi teh ngomongnya teh suaranya teh Bi yang diberat-beratin gitu.
Para jamaah yang dicintai.
Gitu tah binya.
Bi, pegang ini nih, Bi.
Ada Bang Sodri.
Ada semuanya yang ada di sini.
Oh gitu. Gitu ya?
Ya udah, hati.
Silahkan Bapak tunggu di situ dulu ya.
Ini poster tablik akbar.
Oh iya, sebentar Bu ya.
Halo, Pak Ustadz Takdir Akbar bawa turun ya.
Sudah jadi, Bu.
Bagus ini mah.
Ini barangnya, Bu.
Oh ya, simpan aja di sini.
Tuh, lihat nih.
Ini Umi bikin gede banget.
Kurang gede gak?
Kalau kurang gede nanti Umi pesen lagi.
Udah Umi, cukup banget.
Harga mah gak masalah.
Biar tekor asal kesohor Umi makan.
Umi, itu teh namanya Ria.
Gak apa-apa tuh.
Buruan bawain atuh.
ya udah makasih ya pak ya
Ini dipasangin ya.
Di tiap sudut ditaruh.
Terus oh ya.
Nah, ini undangan sama poster.
Ini mah tugas Iti sama Sarinya.
Umi, terus tugas aku Lulu sama Burhan apa?
Iya Umi, kalau tugas Lulu apa?
Oh, tugas Neng Dinda mah cuma mendampingi Ustadz Rehan.
Kalau Lulu, Lulu mah tugasnya nerima tamu, nya.
Kalau tugasnya Burhan?
Burhan mah antar jemput sama jadi bodyguard.
Ada lagi nggak, Umi?
Nanti tolong sekalian anterin itu undangan ke rumahnya Pak Camatnya.
Kasian atuh kan Pak Camatnya rumahnya jauh.
Orang Burhan teh naik mobil nggak jalan kaki. Ah.
Kok malah pada bengong?
Atuh kerjakeun.
Tap, tap, tap.
Ustadznya udah datang.
Panggil aja Fahri, Bang.
Ah, bisa aja.
Di mana Bang acaranya?
Di sana.
Cuma Udo yang mau cara kayak begini.
Gak ada yang mau.
Abi mah udah ganteng begini.
Abi, jangan lupa nanti teh Abi teh harus banyak latihannya.
Kalau berdiri di depan mimbar yang tegak.
Tah, Bi. Terus.
Abi teh ngomongnya teh, suaranya teh, Bi.
Yang diberat-beratin gitu.
Para jamaah yang dicintai.
Gitu tah binya.
Ya, pegang ini.
Kayak yang zikir gitu tah.
Abi teh jangan lupa.
Nanti teh Abi harus senyum.
Nah, senyum begini.
Tapi jangan sama jemaah perempuan.
Di sini teh ada beberapa baju ya pilihan.
Nanti Abi ganti.
Bagus-bagus di sini.
Pokoknya ya, biar Abi makin ganteng. Ya, Bi.
Sebentar, Umi ke depan dulu.
Sebenarnya siapa sih yang lebih sering mengazab diri kita?
Yang lebih sering mengazab diri kita.
Itu adalah diri kita sendiri.
Karena kemanjaan kita.
Ketidakmautahuan kita.
Kira-kira ada yang tahu nggak penyebabnya apa?
Itu yang di pojok kenapa tidur?
Jawabannya itu karena kita jauh dari agama.
Kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala.
Kalau kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala.
Gimana kita mau dapat rahmat?
Ini Rahmat bukan Rahmat anaknya Bang Juki nih.
Kita benahin diri kita.
Kita dekatkan diri kita sama Allah Subhanahu wa taala.
Kita dekatkan diri kita sama agama.
Kita perbaikin akidah kita hadirin.
Kalau kita dekat sama agama,
Itu insya Allah mengiringi langkah kita.
Ada pantun nih.
Kalau ke warung Cemumun.
Jangan lupa beli jajanan.
Karena Allah Maha Pengampun.
Segeralah minta ampunan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gue di sini aja.
Lu duluan, Im.
udah deh bang ya
Saya sebenarnya agak keberatan.
Dengan acaranya Umi.
Kalau ada kepentingan di dalamnya.
Hakikatnya itu bukan lagi dakwah.
Jadi pahala itu sudah gugur dari awal.
Meskipun kebenaran yang akan disampaikan.
Pasti nggak bakal mau dong datang ke acara itu.
Kalau saja tidak ada kata.
Ah, Pak Rik.
Insya Allah, Ustaz.
Moga-moga nggak terlalu sibuk ya.
Kalau Allah ridho.
Sebenarnya saya ingin sekali mengulas.
Belajar mati sebelum mati.
Gimana, Im? Lancar?
Wah, Bang Fahri mah gak ada matinya.
Nggak ada duanya, keren.
Terus mana sekarang si Fahri?
Biasa, minta diantar ke musola dia.
Nggak ada makanan nih?
Tenang, masih disisain.
Perhatian sama gue.
Mana net keluarin.
Tuh, di warung Padang.
Ya kayak lemes gitu.
Enggak, Abi nggak capek.
Abi mah ini teh lagi persiapan.
Buat acara tablig akbar besok ya, Bi ya.
Aduh, itu besok kalau acaranya sukses tehnya, Bi.
Pasti Abi teh makin terkenal.
Sekarang juga Abi tuh udah terkenal, Bi.
Tapi belum banyak yang tahu.
Iya kan, Bu ya?
Si Abi mah kebiasaan.
Kalau diajak ngobrol teh malah ninggalin.